Sedang konsentrasi mengawal proses rekapitulasi berjenjang.
Soal usulan Saudara Andi Arief tersebut.
Yang disebut sekretariat bersama.
Kami belum bisa memberikan tanggapan ya.
Karena untuk saat ini ya, partai-partai termasuk kami.
Sedang konsentrasi mengawal proses rekapitulasi berjenjang.
Kita tahu proses tersebut sementara ini sedang berjalan.
Ada yang sudah selesai tingkat kabupaten.
Ada yang sudah masuk provinsi.
Baik pilpres maupun terutama pileg ya.
Jadi rekapitulasi berjenjang ini penting sekali.
Dan kita butuh konsentrasi untuk mengawalnya.
Agar tidak terjadi perbedaan dengan apa yang
Sebenarnya dipilih oleh rakyat.
Jadi soal format koalisi dan lain sebagainya.
Mungkin setelah tanggal 20.
Setelah selesai semua proses rekapitulasi.
Dan ada keputusan resmi KPU.
Hasil pemilu baik pileg maupun pilpres.
Mungkin baru bisa didiskusikan dengan rekan-rekan.
Saksikan terus program-program Kompas TV.